Empat wanita muda diamankan petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Minggu siang.
Diamankan Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Minggu siang.
Di sebuah hotel dan apartemen di Kota Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya petugas melakukan penyamaran dengan menjadi konsumen.
Yang bertransaksi dengan dua dari empat tersangka melalui jejaring online.
Dari hasil pemeriksaan sementara, dua tersangka yang berperan sebagai admin dan mucikari.
Sengaja melakukan praktik prostitusi dengan memanfaatkan jejaring media sosial.
IA dan NA telah ditetapkan sebagai tersangka.
Hingga Minggu malam,
Petugas Satreskrim Polrestabes Bandung masih melakukan pendalaman.
Termasuk melacak jaringan prostitusi dari forum yang diikuti oleh para tersangka.
Freddy Bangun, Bandung.